Aduh, Nyimas, sepertinya itu orangnya perampok, Nyimas.
Aduh, Nimas bahaya ini mah.
Astagfirullahaladzim. Tidak akan aku biarkan.
Datang, aku butuh bantuan.
Ada apa kau memanggilku?
Sendika Nyai Dewi.
Nyai Dewi, Raden Walang Sungsang.
Sepertinya dia harus diobati, Nyai Dewi.
Aku

Bukankah bila seseorang yang sedang jatuh cinta,
Dia berhak melakukan apa saja.
Maksudku, Nyai Dewi bisa menggunakan ilmu pengasihan Silageter.
Ilmu pengasihan yang tiada tanding.
Pakailah itu, Nyai Dewi.
Mumpung Raden Walangsungsang tidak sadarkan.
Dia akan semakin takluk kepadanya.
Bagaimana aku tetap menjalankan perintah ini tanpa merampok warga?
Kalau tidak kulakukan, bisa-bisa rencanaku gagal.
Ini sudah 3 kali aku datang ke sini.
Bukan saya tidak mau bayar, Tuan.
Uangnya belum ada, Tuhan.
Rumahmu akan kusita.
Bukan saya yang tidak mau bayar, Tuan.
Beri saya waktu untuk membayarnya.
Ambil semua barangnya.
Kalau minggu depan tidak mampu bayar.
Anak gadis semua akan kubawa.
Aku punya akal.
Bagaimana kalau rentenir itu yang akan kujadikan orang yang uangnya kujarah?
aku mau balik
aku mau balik
Hahaha.
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
Semua barang-barang sudah kita dapatkan.
Kembalikan semua barang itu.
Kalian tidak perlu tahu siapa aku.
Karena aku akan menjadi mimpi buruk kalau kalian tidak menyerahkan barang-barang ini.
Berani-beraninya kau menghalangi jalan.
Ribut-ribut apa itu?
Sepertinya itu orangnya perampok nih, Mas.
Aduh, Nimas bahaya ini mah.
Tidak akan aku biarkan.
Kembalikan barang mereka.
Jika tidak, aku akan turun tangan.
Aku
Aku
Saya.
Sekali kepala aku ini, ya Allah.
Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Apa yang terjadi denganku, ya Allah?
Mengapa aku ada di sini ya Allah?
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Kenapa tempat ini?
Terasa asing bagiku, ya Allah.
Di manakah diriku sebenarnya?
Berada di mana diriku sebenarnya ya Allah?
Aku harus pergi dari sini, ya Allah.
Ada apakah ini ya Allah?
Kenapa dinding ini sangatlah kuat sekali ya Allah?
Aku tidak bisa menebusnya.
Kau
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Dinding ini tidak bisa aku musnahkan ya Allah.
Siapa pun yang ada di sini.
Tolong bebaskanlah diriku dari sini.
siapapun yang memilih ini
Yang berada di sini. Aku mohon, bebaskanlah diriku dari sini. Aku mohon.
Lepaskan anak itu.
Aku ingin pulang. Lepaskan.
Kalau tidak, aku akan menghabisi kalian semua.
Ilmu kanuragan milikmu sudah tak berguna lagi di markas kami.
Hahaha.